Nah, bagi Anda yang menyukai wisata alam, wahana satu ini mungkin perlu Anda coba.
Namanya River Tubing Pantai Payangan Jember.
Di tempat ini selain kita bisa menikmati indahnya pantai,
Kita juga bisa menguji adrenalin dengan naik di atas ban bekas sambil ditarik perahu boot.
Nah, bagaimana serunya? Berikut liputannya.
Menikmati panorama Bukit Payangan Jember rasanya tidak lengkap.
Jika tidak menikmati wahana wisata river tubing di bibir muara sungai.
Wahana di sini berbeda dengan arung jeram di wisata lain.
River tubing lebih seru dan menantang karena bukan di atas perahu.
Melainkan di atas ban bekas sambil ditarik perahu mesin milik nelayan.
Meski sepintas berbahaya, wahana ini dijamin aman bagi wisatawan.
Karena pengunjung diwajibkan memakai pelampung sebelum meluncur di atas ban bekas.
Selama menyusuri muara, pengunjung juga dapat menikmati.
Keindahan alam sekitar dengan asri di kawasan mangrove sepanjang bibir pantai.
Menurut saya ini sangat menarik, terus baru di Jember ini.
Ya, asik aja lah.
River tubing menjadi wahana baru yang ditawarkan oleh kelompok nelayan setempat.
Saat mereka mengalami musim paceklik atau berhenti melaut saat cuaca buruk.
Ini wahana wisata yang baru, tubing ditarik dengan perahu.
Ini sendiri kan untuk
Di sungai dari tadi.
Di sekitar 40.
Untuk bisa mencoba wahana ini, pengunjung cukup membayar Rp20.000 saja tiap orangnya.
Nah, bagaimana? Anda tertarik? Silahkan datang mencoba ke Jember ini.
Saiful Kusmandani, Jember.